Gimana, Ren? Iya Pak, Bu Rosa, Bu Sarah, Pak Surya, dan Mbak Elsa sudah di sana, Pak.
Oh, udah di sana ya udah biarin mereka di sana. Karena di sana juga agak.
Teduhan dan ada tempat istirahatnya. Oke, berarti kita Za, siap, seperti yang
Kemarin saya bilang ya, kamu temani Nia sama Kayla, Mirna sama Kiki, Randy sama.
Saya. Ya, kamu nggak usah jauh-jauh. Di sekitaran sini aja.
Iya, baru kepikiran tadi siang soalnya. Jadinya dadakan. Oh gitu ya.
Insya Allah besok kami juga akan ikutan deh. Papa kayaknya mau nyumbang sedikit juga ya.
Nanti Papa ke sana. Oke, alhamdulillah kalau begitu. Ya.
Kalau perlu nanti Riza saya suruh ke sana untuk bantu-bantu. Nggak usah, nggak usah. Di sana.
Kan juga butuh banyak tenaga. Udah, di sana aja. Papa ntar ke sana sendiri ya. Oh begitu, Pak. Baik, baik.
Iya, ini saya izin untuk tutup telepon dulu ya. Soalnya masih banyak yang harus.
Dipersiapkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ada apa, Pak?
Al mau bikin acara nyumbang kepada orang-orang yang membutuhkan. Ya, ini bentuk.
Ikhtiarnya Al supaya banyak orang yang mendoakan. Ya semoga sedekahnya ini bisa jadi.
Amin. Papa sekarang mau pergi dulu, mau beli bahan.
terimakasih bagaimana waktu ini

Itu ngitungnya yang benar, soalnya kan ini kloter terakhir ini. Jangan sampai nanti kita
Kelewat yang belum kebagian loh. Yang awal-awal kan udah. Ini sih udah dicek semua kok. Coba lu cek lagi, lu.
Dan salah satu waktu terbaik untuk bersedekah bukan ketika lapang, tapi ketika kita sedang.
Berada dalam kesempitan. Ya Allah, saya melakukan ini semua untuk mengharapkan.
Ridho dan rahmatmu, mudahkanlah semua ini untuk saya dan keluarga saya, ya Allah.
Permisi, Al. Iya. Ini saya buatin ini buat kamu. Oh iya, terima kasih. Nih.
Dikata di sini kagak ada orang kali ya, cuman Pak Bos doang. Kita patung kali ah.
Kagak dibuatin sekalian apa minum ya? Cuma satu doang buat Pak Bos. Maaf Mbak Mirna, Mbak Kiki.
Tadi saya nggak tahu. Ya udah saya buatin aja ya sekarang ya. Ah, nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Di situ aja, Mbak, kita bisa bikin sendiri.
Begadang dong sampai malam dong. Oh, iya benar.
Oke, kalau gitu kita ke dapur dulu. Pak Bos, kita mau ke dapur dulu. Pak Bos, ada yang mau dibutuhin gitu?
Makasih, udah. Oke, sebentar ya, Mas.
Ya, dengan cara kamu menyikapi semuanya begitu tenang, ya, dan inisiatif untuk bikin acara ini.
Saya rasanya terlalu banyak ngeluh. Malah yang sebenarnya masalahnya lebih banyak seperti kamu, kamu tidak pernah mengeluh sama sekali.
Ya, saya bisa kuat seperti ini.
Pastinya karena saya selalu merasa disupport dengan Andin.
Yang di mana selama hidupnya selalu menjadikan waktu untuk saya.
Gak pernah lelah untuk mendukung. Dan walaupun sekarang sudah nggak ada, saya masih merasakan hal yang
Karena menurut saya.
Dia selalu ada di dekat saya. Karena dia selalu ada di sini, di sini, dan di sini.
Hah?
Dan lagi pula kan Tuhan itu memberikan cobaan ke setiap manusia itu kan berbeda-beda sesuai kemampuan.
Ya, nggak mungkin Tuhan memberikan cobaan kalau memang umatnya nggak bisa untuk menyelesaikan.
Al benar-benar sosok suami yang mencintai istrinya.
Seandainya saja suamiku bisa mencintai aku sebagaimananya Al mencintai Andin, pasti aku akan lebih bahagia daripada sekarang.
Tuh kan, bisa aja tuh dia sekarang ngambil kesempatan sosokan ngasih air minum ke Mas Al.
Gimana ya caranya buat misahin? Soalnya kalau didiemin mulu makin-makin nih orang nih.
Kiki punya ide. Apaan?
Terus masalah kamu gimana?
Sudah ada rencana atau strategi supaya bisa berdamai sama suami kamu?
Jujur saya belum mikirin sampai ke situ, Al. Saya belum nemu titik terangnya. Kenapa belum mikir sampai ke sana? Atau mungkin bisa coba ceritakan masalah detailnya ke saya?
Saya bisa memberikan sebuah saran. Ini dia. Ini yang aku takutkan. Aku takut kalau sampai Al memintaku untuk cerita. Apa sebaiknya aku jujur aja kalau aku ini adalah istri simpanan dan
KDRT yang kualami selama ini terjadi karena aku meminta Mas Permadi.
Kayla memiliki ayah yang sah.
Ya kalau memang nggak mau cerita juga nggak masalah buat saya.
Cuman setidaknya kalau misalkan kamu cerita dan saya tahu masalahnya.
Mungkin memang saya benar-benar bisa membantu.
Sepertinya inilah saatnya aku harus cerita dengan Al.
Sebenarnya saya itu.
Ini minyaknya. Ada 4 minyaknya. Ya, masa bilang 1, 2, 3, 4. Nanti kita ambil lagi minyak gorengnya.
Yang sekarang kita tadi habis bikinin mie juga nih buat Pak Bos. Iya, soalnya tadi kita udah bikin teh, minumnya.
Di belakang. Terus kita inisiatif deh bikinin mie buat Mas Al. Ya pasti kan Mas Al lapar dong. Sini, Mbak, biar.
Kiki aja buat Mas Al. Jangan, gue aja. Ya udah, kan tadi gue yang bikinin tadi buat Pak Bos. Ya udah nanti.
Itu panas loh. Mbak Mirna sih, Mbak Mirna kok teledor. Ya lo yang narik-narik ini piringnya. Udah tahu gue.
Mau ngasih ke Pak Bos. Maaf ya, maaf ya, Mbak ya. Mbak Nia maaf ya, mau Kiki ambilin lap gak? Enggak apa-apa, enggak usah.
Saya permisi dulu. Ya ampun, iya kotor iya bajunya loh. Matang soalnya minyak. Ya.
Ya, bukan bawa parfum lagi deh. Aduh. Iya, Pak. Sengaja. Enggak, Mas Al, tadi nggak sengaja. Iya. Saya tanya sekali lagi, sengaja.
Enggak. Enggak, Mas Al, beneran itu nggak sengaja. Saya tahu kalian kurang suka sama Nia.
Saya tahu, tapi nggak kayak begitu juga. Ya, dia tamu, dia manusia.
Ngerti kan? Iya Mas Al, kita berdua minta maaf karena nggak sengaja.
Nyumpahin Mbak Nia. Iya, Pak Bos. Lain kali saya nggak mau lihat kayak begitu ya. Iya, Mas.
Minyaknya dirapihin, jangan ditidurin. Semua dicek, jangan sampai ada yang kurang, ya.
Coba-coba sama kita. Mudah-mudahan dengan kejadian tadi dia nggak bakal berani lagi.
Nempel-nempel sama Pak Bos. Betul. Dikira kita gak kekurangan akal apa buat
Mengusir dari sini. Pokoknya kita akan segera.
Dengan cepat bikin dia pergi dari rumah ini, Mbak Mirna. Harus kayaknya. Ya kan, Mbak Andin? Pokoknya Mbak Andin tenang-tenang.
Lenggang kangkung aja di situ sambil menyaksikan kita berdua.
Pulang sih, Mas? Lembur.
Banyak kerjaan, servisan banyak, semua yang bisa.

Udah tidur, kecapean dia main. Oh ya, aku pengen cerita sesuatu deh sama kamu, Mas. Eh,
Nggak usah deh, kamu makan dulu aja ya. Kalau udah ngomong tuh langsung diceritain. Jadi gini, ternyata.
Majikan aku itu suaminya Mbak Nia. Nia? Iya, Mbak Nia tetangga baru kita itu loh, yang kemarin dikejar-kejar.
Sama anak buah suaminya. Loh, kamu tahu dari mana? Iya, tadi pas aku beres-beres, aku tuh nggak sengaja.
Ngeliat ada fotonya Mbak Nia itu sama majikan aku, Pak Permadi. Tapi suaminya tahu.
Keterlibatan kamu tentang apa yang kamu bawa kabur anak istrinya itu? Kayaknya enggak sih.
Mas. Kayaknya dia nggak tahu deh. Soalnya tadi dia juga udah ngasih aku ini gaji harian aku.
Aku nggak boleh bilang soal sifatnya Pak Permadi yang suka mukulin orang dan anak buahnya seperti
Tadi. Aku nggak mau kalau Mas Indra nyuruh aku berhenti kerja. Karena aku butuh uang untuk Abizar dan aku juga.
Udah kasihan sama Kayla yang lumpuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi sore Mbak Elsa nelfon ya?
Maaf ya Mbak, nggak keangkat. Ada apa ya Mbak?
Oh iya, nggak apa-apa. Jadi gini, saya butuh bantuan kamu untuk cari data Pak Permadi. Karena ya sebagai
Klien juga kan kita harus tahu datanya kan. Ya karena saya perlu tahu juga untuk potensi.
Pengembangan kerjasama ke depannya. Jadi saya butuh banget nih untuk data lengkapnya seperti.
Pendidikannya apa, terus pekerjaan sebelumnya itu apa, dan mungkin ada.
Proyek yang pernah dipegang sama perusahaannya itu dan lain-lainnya lah. Saya minta tolong banget ya.
Untuk kasih tahu ke saya. Iya baik, Mbak. Nanti akan segera saya cek dan lapor ke Mbak Elsa.
Terima kasih banyak.
Ya. Kenapa urusan kantor? Iya, mah, urusan kantor.
Walaupun mama tahu kalau gue emang lagi diminta tolong sama Tante Rosa.
Buat menyelidiki soal Nia. Tapi gue nggak boleh kasih tahu dulu. Kalau gue mulai penyelidikan.
Pak Permadi. Gue nggak mau mama malah jadi khawatir. Lumayan juga ya gaji harian kamu. Tapi aman kan?
Bos kamu nggak tahu kan tentang keterlibatan kamu sama mereka? Enggak kok. Nina, dengerin aku.
Sekarang kamu fokus aja kerja. Gak usah urusin urusan orang. Gak usah terlibat sama urusan orang.
Ingat, hei, ingat keselamatan kita. Sekarang ada Abizar, kamu harus jaga diri. Iya Mas, iya.
Abizar tadi gimana? Betah nggak di situ? Iya, dia tuh di sana betah banget. Lengket banget tuh sama.
Si kakak Kayla. Sampai kalau misalnya diajak pulang dia tuh nangis mulu.
Ini kan fotonya Mbak Nia. Kok ada di sini? Oh ya Mas, sebenarnya tuh aku masih penasaran.
Anak yang lumpuh itu anaknya Pak Permadi dengan Mbak Nia atau bukan ya? Tapi kemarin pas Mbak Nia
Kabur kenapa nggak dibawa ya lumpuh itu ya? Apa jangan-jangan dia sengaja ditinggal karena dia
Lumpuh. Kasihannya anak itu, Mas. Astagfirullahaladzim, ya Allah, istriku julid banget. Tadi aku ngomong apa?
Nggak usah ngurusin urusan orang. Udah deh kamu fokus sama diri sendiri. Ya nggak usah macem-macem.
Tapi kalau dipikir-pikir, wajar kalau Mbak Nia milih kabur. Soalnya Pak Permadi juga tega.
Mukul dan nendangin orang seperti itu. Atau jangan-jangan Non Kayla juga lumpuhnya karena
Perbuatannya Pak Permadi ya? Untuk promosi, kami ingin dilakukan secara masif. Dengan begitu, masyarakat akan lebih cepat tahu dengan brand kita. Bagaimana, Pak?

Terima kasih, nanti kita coba.
Konsep ini biar lebih matang lagi. Tidak masalah. Mungkin Bapak masih banyak pikiran karena terfokus.
Akan pencarian putri Bapak yang hilang. Semoga.
Putri Bapak lekas ketemu ya, Pak.
Kalau Nino pikirannya terus-terusan ke Reina, kerjaan pasti nggak akan selesai.
Dan hubungan aku ke Nino juga nggak akan ada kemajuan.
Aku harus cari cara supaya bisa mendapatkan perhatiannya Nino.
Gimana? Pak Al, Bu Rosa, semua.
Hampir sudah dimasukkan ke dalam mobil. Insya Allah semuanya aman terkendali.
Bismillah ya. Ya udah. Nanti waktu pas kita bagi-bagi hampersnya, mungkin kita akan menyebar dan tempat-tempatnya juga kalau bisa jangan yang berdekatan.
Jadi supaya bisa mencakup lebih luas wilayahnya sama bisa dapat beberapa orang juga.
Ya, sama yang diutamakan yang memang benar-benar membutuhkan.
Untuk masalah memencarnya gimana, dari sini kita berangkat bareng dulu, nanti kita berhenti di satu titik, baru kita berpencar semuanya.
Uya sama Boim jaga rumah ya.
Berdoa dulu sebelum melakukan kegiatan supaya Allah berikan kelancaran, keberkahan. Dengan niatan kita ini semoga keluarga kita selalu diberikan kesehatan juga.
Dimudahkan urusan-urusannya sama Allah.
Kita mulai dengan bismillah ya.
Reina kenapa ya sampai sekarang belum ada kabar?
Aku kangen deh sama Reina. Kelas ini jadi sepi banget deh.
Kalian pasti pada kangen ya sama Reina.
Miss juga kangen banget sama Reina.
Reina anak yang baik, anak yang pintar.
Anak yang suka menolong sampai sekarang belum juga ditemukan.
Ya udah anak-anak, sekarang kita berdoa untuk Reina ya.
Semoga Reina selalu ada dalam lindungan Allah di mana pun dia berada.
Dan semoga Rena juga cepat ditemukan.
Agar segera ketemu keluarganya dan teman-teman semua.
Yaudah sekarang kita baca Al-Fatihah buat Reina.
Kita kirimkan doa buat Reina.
Bacaan ada dalam hati ya, tapi sungguh-sungguh. Al-Fatihah.

Semua orang tetep aja mikirin dia apa hebatnya Reina.
Nah, itu kakak Kayla.
Adek, kakak udah gak sabar ketemu adek.
Kamu hari ini ajak jalan-jalan Kayla ya.
Biar Kayla nggak bosan di tempat tidur.
Kasihan Kayla, Seren ada di kamar.
Nak, kasihan kamu.
Kalau saja aku bisa bergerak.
Pasti aku akan segera pergi dari sini.
Walau kelihatannya kejam.
Pak Permadi sepertinya sangat sayang.
Banget sama Non Kayla.
Kamu kenapa ngelamun?
Kamu dengarkan apa yang saya bilang?
Saya akan ajak.
Jalan-jalan Non Kayla.
Bawa kursi rodanya.
Perginya jangan jauh-jauh ya.
Bawa aja ke taman di ujung sana.
Udaranya lebih segar.
Jangan pergi lebih jauh lagi.
Berdua atau bertiga.
Jangan sampai lepas dari pengawasan.
Dan kerja kalian yang benar ya.
Kamu juga mau ikut jalan-jalan?
Kamu mau ngapain?
Siap-siap dulu ya.
Dandan yang cantik.
Baru kita jalan-jalan.
Ya kalau begitu.
Kami permisi dulu.
Nanti kami kabar lagi tentang budget ini.
Nanti kalau ada yang ingin didiskusikan.
Bisa langsung telepon aja ya.
Kami permisi dulu.
Terima kasih ya.
Pak.
Sekali lagi terima kasih ya.
Terima kasih udah.
Menengahi meeting ini.
Itu fungsi saya di sini sebagai partner.
Saya juga nggak tahu gimana caranya berterima kasih.
Karena Bu Sarah udah banyak sekali bantuin. Mulai dari investasi.
Bantuin saya untuk nyari Rena.
Soal meeting aja masih menengahi.
Dan kita punya tujuan yang sama.
Yaitu menemukan Reina, kan?
Untuk Pak Nino mendapatkan Reina kembali.
Saya paham sekali rasanya gimana.
Saya suka cemas mikirin Reina.
Sekarang dia ada di mana ya?
Apa dia lagi sama orang-orang baik atau tidak?
Sebagai seorang ibu saya.
Paham sekali atas.
Situasi ini, Pak.
Reina bisa cepat ditemukan.
Itu juga jadi harapan saya.
Aku harus terus peduli sama Reina.
Kalau aku adalah orang yang penting di sisinya.
Kebetulan saya tahu.
Restoran yang bagus di mana?
Sarapan tapi agak telat sarapannya.
Sebentar aja, Pak.
Saya kerjain ini bentar ya.
Bu Rosa, Bu Sarah, Pak Surya, dan Mbak Elsa sudah di sana, Pak.
Oh, udah di sana yaudah.
Biarin mereka di sana.
Karena di sana juga agak teduhan.
Dan ada tempat istirahatnya.
Oke, berarti kita.
Seperti yang kemarin saya bilang ya.
Kamu temenin Nia sama Kayla.
Kamu gak usah jauh-jauh.
Di sekitaran sini aja.
Saya aja yang sama Rija biar Kiki nemenin Mbak Nia. Ih, nggak mau.
Biarin aja Pak Riza jagain sama Mbak Nia.
Yaudah, yaudah, gini aja.
Iya, sama Mirna.
iya sama mirna tetap
Ya.

Ini adalah bagian dari ikhtiar saya.
Bagian dari doa saya.
Bagian dari usaha saya mengetuk keridoanmu ya Allah.
Saya sudah mencari dan akan terus mencari anak-anak saya.
Gak akan bisa saya temukan tanpa pertolonganmu.
Semoga dengan ikhtiar ini.
Engkau memberikan ridhomu.
Pada saya untuk bertemu lagi dengan kedua anak saya.
Ini ada bahan baku untuk ibu.
Semoga bisa berguna dan bermanfaat di rumah ya.
Sama mohon doanya.
Supaya saya dan keluarga bisa diberkahi dan diridhoi oleh Allah ya.
Saya doain Bapak dan keluarga.
Rezekinya berlimpah terus ya, Pak.
Biar bergantian kali lipat.
Amin.
Terima kasih ya. Terima kasih ya, Pak. Yeay!
Adiknya perempuan ya, Pa. Biar aku bisa.
Boneka. Iya.
Diskusi sama mama.
Semoga pemberian kami yang gak seberapa ini bisa membuat mereka terbantu.
Dan membuat mereka semua bahagia.
Semoga ini bisa membuat Rena dan Askara.
Di mana pun mereka saat ini berada.
Selalu dalam asuhan orang yang baik.
Sampai waktunya mereka kembali pada saya.
Saya bisa melihat Reina dan Askara tersenyum kembali.
Seperti senyum anak-anak ini.
Maaf, ini ada sedikit rezeki.
Ya, diterima ya.
Siapa tahu bisa bermanfaat di rumah ya.
Pak, makasih ya, Pak.
Papa baik banget.
Semoga berguna di rumah ya.
Saya yang makasih banyak ya, Pak.
Semoga doa.
Bapak dikabul oleh Allah Subhanahu wa.
Ada sedikit bahan baku ya.
Buat di rumah.